Informasi terkini dari Lombok Utara sudah ada rekan kami produser lapangan CNN Indonesia Mutia Wiro Sastro di Kabupaten Lombok Utara NTB.
Selamat pagi Mutia, bagaimana proses evakuasi korban yang diduga masih tertimpa puing-puing bangunan tepatnya di Lombok Utara?
Baik, Hanum Dea, lokasi tempat rubuhnya puing-puing bangunan di Masjid Jabal Nur di Desa Lading-Lading memang tidak jauh dari tempat saya melaporkan, sekitar 2 km.
Dari posko pengungsian Desa Tanjung di Kabupaten Lombok Utara.
Sampai saat ini evakuasi masih terus dilakukan sampai pagi tadi sebelum adanya eskavator diterjunkan digunakan untuk mengangkut puing-puing yang menimpa.
Sekiranya diperkirakan ada 20 orang yang terjebak di sana. Memang itulah yang menjadi titik berat pencarian dan juga evakuasi pada kali ini.
Karena memang fondasi dari masjid tersebut adalah beton dan juga baja begitu.
Sehingga memang kesulitan untuk diangkat secara manual.
Sehingga baru tadi pagi tadi evakuasi masih terus dilaksanakan dan kali ini dengan bantuan eskavator.
Sehingga diperkirakan akan mempermudah mengangkat bahan-bahan dan juga reruntuhan yang menimpa sekiranya sekitar ada 20 orang di sana.
Kemudian sampai saat ini informasi yang kami dapatkan masih 3 orang yang sudah terevakuasi dari kejadian ini.
Kita akan terus menunggu seperti apa update dari Masjid Jabal Nur sendiri. Apakah
Dapat dievakuasi semua dengan baik atau tidak.
Kemudian keadaan di sini di posko pengungsian Desa Tanjung tempat saya melaporkan.
Hanum dan Dea, memang tadi setelah kunjungan dilaksanakan oleh Menko Polhukam Wiranto, kemudian Menteri Sosial Idrus Marham.
Dan juga Kepala SAR Nyoman Sidekarya dan stakeholder terkait begitu.
Mengelilingi posko-posko yang ada di posko pengungsian di Desa Tanjung, tenda-tenda dari BNPB, TNI Polri, dari PMI.
Dan juga dari Kementerian Sosial apakah layak untuk dapat mengakomodir segala kebutuhan yang dibutuhkan oleh para pengungsi.
Sampai saat ini dikatakan layak begitu.
Kami pun mengutip pernyataan dari Menko Polhukam Wiranto yang mengatakan tentang evakuasi para pengungsi yang ada di titik-titik Gili.
Seperti Gili Trawangan, Gili Meno, dan Gili Air.
Namun kita masih menunggu kepastian apakah di titik-titik lain seperti di Gili Meno.
Dan di air apakah semuanya juga sudah terevakuasi dengan baik atau tidak.
Kemungkinan nanti akan ada kunjungan lagi, tadi pun setelah kami akan melaporkan.
Kunjungan dari Menko Polhukam dan juga Mensos berakhir.
Dan sekarang dari pihak-pihak menteri pun juga menyisir daerah sepanjang Kabupaten Lombok Utara.
Begitu sampai ke Desa Pansor.
Dan sampai saat ini pun yang dapat kami informasikan,
Berdasarkan hasil rapat koordinasi.
Kemarin malam dari Menko Polhukam, Mensos.
Kemudian dari Gubernur NTB dan juga dari Pangdam Jaya yang juga terlibat.
Yang kali ini dikondisikan yang diutamakan adalah tentunya selain pencarian titik-titik pengungsian.
Dan juga titik-titik para pengungsi yang mungkin berada di remote area.
Atau area yang belum dapat terjamah oleh truk-truk bermuatan besar begitu.
Seperti ke arah Tanjung dan sebagainya.
Nantinya akan dibantu oleh mobil-mobil kecil.
Dan juga kendaraan roda 2 dari pihak kementerian terkait.
Kemudian yang kedua, tahap yang kedua yang difokuskan adalah pemulihan.
Tadi kami mendapatkan informasi dari Mensos Idrus Marham.
Mengatakan bahwa untuk misalnya satu.
Poin pertama adalah untuk keluarga korban yang meninggal.
Yang sampai saat ini diupdate dari BNPB sendiri.
Berjumlah 104 orang.
Tiap-tiap keluarganya nanti akan mendapatkan santunan sebesar 15 juta rupiah.
Kemudian dari per kepalanya sendiri.
Untuk tiap-tiap pengungsi.
Yang terkena.
Dampak dari gempa ini mendapatkan uang tunai sebesar 2,5 juta rupiah.
Tapi pun juga akan mengikuti seberapa besar dampak yang terdampak di.
Misalnya di pemukimannya masing-masing.
Kemudian yang ketiga setelah tadi tanggap darurat.
Pemulihan, yang ketiga adalah tentunya rekonstruksi.
Dari tiap-tiap permukiman warga yang terdampak.
Nantinya akan diberikan bantuan uang tunai sebesar 25 hingga 50 juta rupiah.
Untuk rekonstruksi kembali.
Bangunan yang diperlukan untuk para
Warga untuk bermukim kembali di tempat-tempat mereka.
Kemudian Hanum dan Dea, sampai saat ini pun masih titik.
Dan juga aspek yang mungkin agak sulit dijangkau oleh para stakeholder terkait.
Untuk memberikan bantuannya tentunya adalah soal transportasi dan juga logistik.
Begitu, karena memang yang paling dibutuhkan sampai saat ini adalah tenda dan alas.
Dan juga kebutuhan logistik.
Terutama untuk ibu dan anak.
Yang mengeluhkan memang tentunya makanan dan juga susu formula yang dibutuhkan.
Ini agak sulit begitu distribusinya.
Terutama di titik-titik remote area di sepanjang pesisir pantai.
Yang memang sulit dijangkau dengan kendaraan bermuatan besar.
Keadaan seperti itu sampai saat ini.
Hanum dan Dea, kita masih akan terus menunggu.
Seperti apa nantinya, apakah distribusi akan dimaksimalkan?
Kami mendengar pula dari Menteri Sosial Idrus Marham mengatakan
Tenda akan didistribusikan hanya di Kabupaten Lombok Utara saja 400.
Kemudian di titik-titik lain seperti Lombok Timur dan juga Lombok Tengah dan sebagainya akan di.
Fokuskan untuk penghidupan kembali PLN atau listrik.
Karena memang tentunya dibutuhkan seperti laporan Anda sebelumnya.
Untuk mengabari kondisi dirinya di pemukiman di titik-titik pengungsian.
Seperti itu, Hanum, Dea.
Baik, Mutia Wiro Sastro, terima kasih atas laporan Anda.
Dan ingat, tetap jaga keselamatan dan kesehatan Anda.